Liga 1 Indonesia disebut sebagai liga sepak bola termahal di kawasan Asia Tenggara mengalahkan Thai League One Thailand dan Liga Super Malaysia.
Menurut data dari Transfer Market, sebuah laman sepak bola yang fokus dalam statistik, transfer, kontrak, hingga nilai jual pemain.
Liga 1 Indonesia memiliki nilai pasar 75,99 juta euro atau sekitar 1,26 triliun rupiah.
Persib Bandung menjadi klub dengan nilai termahal, yakni 5,85 juta euro atau sekitar 97,58 miliar rupiah.
Liga 1 Indonesia mengalahkan Liga Thailand, Thai League One, dengan nilai jual hingga 73 juta euro atau sekitar 1,21 triliun rupiah.
Sementara Liga Super Malaysia berada di peringkat 3 dengan nilai jual 53,74 juta euro atau sekitar 898 miliar rupiah.